Saat ini polisi tengah menginvestigasi untuk mengetahui penyebab kecelakaan.
Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan bilang saat ini tim dari Polda Jabar dibantu Korlantas Polri tengah melakukan investigasi penyebab kecelakaan maut di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Dari hasil sementara berdasar rekaman CCTV, kecelakaan terjadi di lajur kontraflow.
Ya itu, kayak seperti saya tadi, Grand Max ini datang dari Jakarta, ya, dari arah Jakarta menuju ke timur menggunakan kontraflow di TKP.
Pantauan sementara dari CCTV itu oleng ke kanan sehingga menabrak bis dan menabrak kendaraan lainnya yang ada di belakang bis.
Menteri Menko PMK Saudara Muhadjir Effendy menyampaikan korban kecelakaan tol Jakarta Cikampek kilometer 58 berjumlah 12 orang.
Di antaranya laki-laki dan 5 korban perempuan.
Dua korban meninggal berhasil diidentifikasi dan merupakan warga Ciamis dan Kudus, Jawa Tengah.
Grand Max.
Itu juga sudah dipastikan jumlah penumpangnya 12 orang dan semuanya meninggal.
Semuanya meninggal, kemudian dari sisi segi identitas, sementara yang bisa diketemukan ada dua.
Yang kedua dari Inafis diketemukan.
Dari berdasarkan identifikasi yang ada di badannya yang masih bisa dikenali, itu berasal dari Kudus.
Dari kesaksian sopir bus bahwa kecelakaan berawal dari minibus Grand Max yang tiba-tiba oleng ke kanan saat berada di jalur kontraflow.
Kemudian datang bus Prima Jasa hingga kecelakaan terjadi.
Sedangkan minibus Terios menabrak bagian belakang bus Prima Jasa.
Usai tabrakan, saudara, dua kendaraan terbakar.

kalau mobil yang itu adanya posisinya di kiri
kayaknya kena mobil saya langsung balik begitu dia
Kami visualisasikan bagaimana kecelakaan yang terjadi di jalur kontraflow kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek pada Senin pagi, Saudara.
Mobil Grand Max yang melaju dari Jakarta menuju arah timur berada di jalur kontraflow yang dibuka polisi dari kilometer 47 hingga kilometer 70 ruas Cikatama.
Di Karawang, Jawa Barat, mobil Grand Max oleng ke kanan dan menabrak bus serta disusul ditabrak minibus lain yang berlawanan arah.
Orang penumpang Grand Max tewas dalam kecelakaan ini, saudara.
Saat ini seluruh korban meninggal berada di RSUD Karawang untuk proses identifikasi.
Identifikasi dilakukan tim DVI Polda Jabar dan tim dari Bidokes Mabes Polri.
Keluarga untuk memudahkan identifikasi.
Akan dibangun posko informasi dan posko antemortem DVI di RSUD Karawang.
Perlu kami informasikan untuk kendaraan yang terlibat, ada satu mobil unit Grand Max yang tengah dievakuasi.
Yang di dalamnya terdapat sejumlah korban meninggal dunia dalam keadaan luka terbakar.
Yang saat ini masih dalam proses identifikasi.
Berikut kami akan sampaikan ada nomor plat mobil serta identitas STNK dari mobil satu unit mobil Grand Max.
Yaitu adalah mobil kendaraan Grand Max dengan nomor polisi B1635BKT.
Setelah hingga Senin siang, situasi arus lalu lintas di Tol Jakarta Cikampek pasca kecelakaan di kilometer 58 ramai lancar.
Arus lalu lintas setelah tol layang MBZ lancar.

Cikampek. Dan polisi tidak memberlakukan kontraflow saat setelah kecelakaan.
Informasi terkini terkait kecelakaan maut di KM 58 Tol Jakarta Cikampek.
Saat ini kami sudah bersama dengan Kasih Humas Polres Karawang, ada Ibda Kusmayadi.
Selamat sore Pak Kusmayadi.
Baik, Pak, bagaimana saat ini identifikasi korban? Sudah berapa korban yang berhasil diidentifikasi, Pak?
Dengan saat ini korban sudah teridentifikasi, ada satu orang tadi dari Ciamis, kerabatnya sudah datang ke RSUD Karawang.
Yang keluarga yang sudah datang baru satu korban atau keluarga lain ada yang sudah datang juga, Pak?
Karena kan dibuka posko antemortem informasinya.
Betul, yang baru datang, baru sampai di RSUD Karawang, baru satu orang.
Kemudian yang menghubungi dari pos antemortem sudah ada beberapa.
Oke, Pak Kusmayadi, informasi sementara penyebab kecelakaan itu apa yang didapat dari polisi sejauh ini, Pak?
Untuk kesimpulan sementara masih kita lihat dari titik tabrak.
Itu titik tabrak berada di lajur dari bus Prima Jasa.
Tersebut dari arah Jakarta menuju arah Cirebon.
Itu oleng ke kanan, kemudian bertabrakan dengan bus Prima Jasa.
Yang titik tabraknya ada di lajur bus. Demikian.
Pak Kusmayadi, ini informasinya Grand Max membawa 12 penumpang.
Artinya ini over kapasitas, Pak.
Untuk Grand Max sendiri kapasitasnya tidak sampai 12 penumpang.
Selain overkapasitas, apakah kendaraan juga dinilai tidak layak karena sempat ada informasi ada gangguan pada mesin?
Untuk informasi tersebut masih didalami kebenarannya karena tidak ada yang bisa memastikan sampai saat ini.
Untuk kendaraan Grand Max tersebut untuk menepi apakah mau perbaikan jalan.
Kurang fokusnya pengemudi Grand Max tersebut sampai oleng ke arah bus Prima Jasa tersebut.
Pak Kusmayadi, kalau saat ini kontraflow bagaimana di ruas tol Jakarta Cikampek?
Sampai saat ini kontraflow karena tadi pagi sempat mengalami kepadatan.
Jadi untuk kontraflow diberlakukan kembali setelah proses evakuasi selesai.
Jadi ya. Sore hari ini masih belum dibuka kontraflow. Apakah ada evaluasi?
Ada evaluasi untuk pelaksanaan kontraflow ini karena salah satu penyebab kan terjadi di jalur kontraflow.
Siap. Yang sampai saat ini pimpinan kami masih melakukan kesepakatan untuk mengkaji.
Kecelakaan ini bukan disebabkan oleh jalur kontraflow, melainkan dari pengemudi itu sendiri, Pak.
Baik, terima kasih Pak Kusmayadi, Kasih Humas Polres Karawang telah menyampaikan informasi terkini soal kecelakaan maut di KM 58 ruas tol Jakarta Cikampek, Saudara.